Ada Pinocchio di samping saya, tapi bukan berarti saya lagi ada di Italia.
Masih di Korea Selatan, tepatnya di Kampung Italia.
Di mana kita bisa merasakan sensasi berada di Italia tanpa harus jauh-jauh ke benua Eropa.
Dan ini pasti juga menjadi satu spot yang instagramable untuk meramaikan media sosial Anda.
Foto lagi yuk.
Selain instagramable alias apik menghiasi sosial media Anda,
Wisata yang berada di area seluas 30.000 meter persegi ini juga menjadi wisata edukasi.
Dengan menghadirkan ragam informasi serba-serbi karya Leonardo da Vinci.
Hingga kisah Pinocchio di museum yang ada.
As you see now, many people can see some photo spot about Italy.
Italy, you know, Italy easily here.
Because people don't need to have a far distance in Korea here.
Not by airplane to original Italy.
untuk pencinta variety show korea selatan mungkin tempat ini juga tidak asing lagi
Something in Korea.
In Italian village.
Untuk pencinta variety show.
Korea Selatan.
jadi lokasi syuting
jadi lokasi syuting
jadi lokasi syuting
jadi lokasi syuting
Lagi.
Karena kerap.
Jadi lokasi syuting.
Setelah puas foto-foto, saatnya bernyanyi dan menari bersama atraksi boneka yang lucu-lucu ini.
Karena konsepnya yang unik, di tahun 2021 lalu Italian Village dinobatkan sebagai Gyeonggi Unique Venue.
siapkan uang enam belas ribu won atau satu ratus sembilan puluh dua ribu rupiah bagi dewasa

dan dua belas ribu won atau satu ratus empat puluh empat ribu rupiah bagi dewasa

Anak untuk tiket masuk.
Puas berkeliling di Kampung Italia membuat saya lapar dan ingin makan yang segar-segar.
Kita cari camilan di hutan yuk.
Eits, bukan hutan beneran kok.
Nah, karena di sini sistemnya self service.
Jadi setelah pakai hand sanitizer.
Harus pakai sarung tangan.
Sebagai protokol kesehatannya, baru deh boleh ambil.
Segernya strawberry dipadukan sama creamy-nya cream cheese nih ya.
Tapi kalau ngomongin tempat yang satu ini,
Yang spesial bukan cuma makanan yang disajikan aja.
Lihat deh pemandangannya, the best.
Kafe tiga lantai yang berlokasi di Songdo, Incheon, Korea Selatan ini.
Mengusung konsep hutan mini sebagai jantung kafe ini.
Sejuk dan segar membuat pengunjung mengaku betah berlama-lama berada di sini.
Mifri Syari, Robi Bahtiar, Korea Selatan.